Tanya sama resepsionis.
Pasien atas nama Pak Andi masih berada di ruangan ICU, tapi untuk saat ini belum bisa dijenguk.
Karena sedang dirawat intensif oleh dokter. Oke, terima kasih ya, Mbak. Iya, sama-sama. Aduh, gimana nih? Andi belum bisa dijenguk. Ya udah, kita balik lagi aja ke kantor. Kasihan. Kamu bisa tolong
Bawa mama ke dokter. Udah.
Mama istirahat aja dulu di sini karena kan masih pengajian, gak enak kalau kita pulang.
Untung aja Andin gak ngeliat kamu.
Lo lihat kan bisa berantakan, Ri.
Ini kesalahan fatal.
Klien tuh bisa kabur, tahu nggak?
Maaf Pak, kesalahan apa
kamu gak liat
Kamu nggak lihat?
Ini brand dari perusahaan orang lain masuk ke klien kita.
Ini sangat memalukan tahu.
Siapa yang buat ini?
Yang mengerjakan desain itu Pak Andi, Pak.
Ya ampun, ngapa gak bilang-bilang kemari?
Sama supir, Mak.
Aku ke sini mau nganterin kursi roda ini.
Mama yang suruh.
Ini kursi roda bekas papa waktu stroke 2 tahun lalu.
Alhamdulillah ya Allah.
Aduh, ini bermanfaat banget.
Jadi adanya kursi roda ini.
Mak kagak kudu gendong-gendong.
Mau kamar mandi, mau ke mana.
Lagian kesianan, dikurung mulu dalam kamar.
Makasih, Non, sekali lagi.
Aku kangen banget sama kamu, Ri.
Apa yang kamu lakukan?
Ini perbuatan sangat fatal, tau gak?
Kamu ingin bikin perusahaan ini rugi.
Ini bukan produk lain.
Fatal sekali tahu.
Kamu lihat desain kamu.
Astaga, kenapa aku bisa membuat kesalahan fatal kayak gini?
Jangan mentang-mentang kamu nih mantu saya.
Kamu kerja sembarangan.
Atas kelalaian aku ini.
Karena memang akhir-akhir ini.
Aku terganggu karena aku kangen sama Riri, Pa.
Alasan kamu, Tom.
untuk mendapatkan kecepatan ini
Terus keadaannya gimana sekarang?
Bentar ya, Pak.
Ada apa ya, Non?
Andi suamiku dia pingsan.
Penyakit jantungnya kambuh.
Aku pamit dulu ya.
Ri, jangan pergi dulu, Ri.
Ya Allah, cantik.
Lu sedih ya?
Kadang kita manusia suka lupa.
Ama yang namanya hidup tuh ada ujiannya.
Kalau kita mau naik kelas.
Emang kudu ada ujiannya.
Kali aja setelah ini.
Allah kasih rencana yang indah buat lu.
Ini Riri pacar aku.
Dulu aku benci banget sama kamu.
Aku seperti ngelihat harapan.
Walaupun harapan itu harus sirna sekarang.
Tapi setidaknya aku tahu.
Kalau Mawaroh itu kenal sama kamu.
Aku akan cari cara.
Biar aku bisa kasih tahu kamu.
Apa yang dilakukan Tanti sama kamu, Ri?
Andi mana, Pa?
Pak, jawab, jangan diem aja.
Andi masih di dalam ruang ICU.
Aku harus ke sana.
Jangan nekat dong.
Jangan sampai Adit tahu.
Kalau kamu dalam kondisi seperti ini.
Aku mohon, aku harus ketemu sama dia.
Dia butuh aku.
Pak Andi belum bisa dijenguk.
Sebaiknya Ibu bersabar dan berdoa untuk kesembuhan Pak Andi.
Maafin aku, Adi.
Selama ini aku jahat banget sama kamu.
Aku menutupi kehamilan ini.
Aku gak berhak dapat suami sebaik kamu.
Mama, aku gak mau dia kenapa-napa.
Gak boleh sedih gini dong, Ri.
Karena kamu ngerasain juga.
Kalau sampai dia kenapa-napa.

Pernah bisa maafin diri aku sendiri, Mam.
Ya Allah, apa yang terjadi sampai dia kambuh begini?
Ma, Mama tenang dulu ya.
Mama jangan panik.
Kamu tahu sendiri kan kondisi Andi.
Udah cepetan sana kamu.
Kamu coba tanya sama resepsionisnya.
Andi ada di ruangan mana?
Permisi Mbak, ruangannya Pak Andi di mana ya?
Baik, sebentar ya, saya akan cek dulu.
Pasien atas nama Pak Andi masih berada di ruangan ICU.
Tapi untuk saat ini belum bisa dijenguk.
Karena sedang dirawat intensif oleh dokter.
Oke, terima kasih ya, Mbak. Iya, sama-sama. Aduh, gimana?
Nih, Mondi belum bisa dijenguk.
Yaudah, kita balik lagi aja ke kantor.